Apa?
HFR bersitegang dengan Ipda Rano Mardani.
Salah satu anggota kepolisian di kolong flyover.
Kampung Melayu Jatinegara, Jakarta Timur.
Kamis pagi kemarin.
Usut punya usut.
Mahasiswa berusia 23 tahun ini.
Tak terima ditegur polisi.
Lantaran berkendara melawan arus.
Dari arah Jatinegara menuju Tebet, Jakarta Selatan.
Tak hanya marah-marah,
HFR juga sempat melakukan kekerasan fisik.
Terhadap Ibda Rano Mardani.
Selain di bibir,
Ipda Rano Mardani juga menderita.
Luka gigitan di bagian tangannya.
Saudari HFR ini.
Langsung melakukan pemukulan terhadap petugas.
Dengan tangan kanannya sebanyak satu kali.
Selanjutnya melakukan pemukulan.
Daripada petugas keluar dadah.
Dan di samping itu.
Pelaku juga melakukan.
Merampas, melakukan perampasan.
Namun tidak berhasil.
HFR dibawa ke unit kriminal umum.
Satreskrim Polres Metro Jakarta Timur.
Untuk menjalani tes urin dan pemeriksaan.
Lebih lanjut. Pelaku terancam.
Terjerat pasal 212 dan 214.
KUHP karena melawan petugas.
Sementara korban langsung.
Menjalani visum di Rumah Sakit Kramat Jati.
F. Rizal, Jakarta.